Saya juga suka mengundang warga ke sini.
Untuk menampung aspirasi mereka.
Ngobrol dengan mereka.
Nah, salah satunya yang terakhir.
Ada komplain warga diteror oleh preman.
Untuk menjual tanah dan rumahnya buat pembangunan apartemen.
Diteror sama preman.
Mungkin Kang Bahar tahu.
Papi diundang sama.
Pak Wali Kota.
Kamu sedih ya?
Nggak mungkin kalau nggak apa-apa.
Kamu masih sama anaknya Bahar?
Pak, sarapannya udah disiapin.
Itu buat Amin.
Pah, Mik mau berangkat.
Kamu jadi berangkat hari ini?
Iya, aku berangkat pakai travel yang jam 3.
Nggak takut sampainya kemaleman?
Enggak. Nanti sampai Jakarta sekitar jam 5.
Mungkin lewat sedikit.
Sengaja, nanti sampai Jakarta dijemput sama kakak aku.
Sekalian dia pulang kerja.
Nanti jam 3 di tempat travelnya.
Sambil nunggu berangkat.
Ada yang nemenin?
Kalau ada yang nemenin, biar nggak bosen.
Ditemeninnya sama aku ya.
Belum berangkat.
Ceu Edo lihat, saya masih ada di sini.
Ya lihat atuh, kan mata saya nggak merem.
Kalau Ceu Edo lihat saya masih ada di sini.
Berarti saya belum berangkat.
Basa-basi atuh Kang Mus.
Saya mau ke tukang nasi kuning.
masa itu aku mau beli es krim

si mak kabur
Aduh.
mas kabur kemana
Tuh, ikut saya dong.
Biarinlah kalau ikut Ceu Edo mah.
Saya mau beli nasi kuning.
Kan tadi saya sudah bilang.
Saya mah mau beli nasi kuning.

Aku mau ke rumah.

kenapa kamu bers trampat
Cari Ici tuh.
Ada apa ya, Ceu Edo?
Tadi emak ikut saya ke tukang nasi kuning.
Emak minta dibeli nasi kuning sama Ceedoh.
Kenapa dibawanya ke tukang nasi kuning?
Bukan dibawa, mak ikut.
Saya mau beli nasi kuning buat suami saya.
Sampai di tukang nasi kuning, katanya emak mau beli es krim.
Saya bilang kalau beli es krim harus ke toko.
Oh, terus jadi Ceu Edo nganter emak ke toko.
Iya, padahal saya beli nasi kuningnya mah belum.
Emak gak sabar. Kalau dibiarkan pergi sendiri, takut emak kesasar.
Sampai toko mau beli es krim, tapi nggak bawa uang.
Pas-pasan buat beli nasi kuning.
Jadi Ce Edo beli nasi kuningnya belum?
Kan uangnya dipakai buat bayar es krim.
ya tapi saya mau beli
ya tapi saya mau beli
Silakan bisa nunggu di sini.
Saya nunggu di sini.
Bukannya di ruang tunggu?
Nanti Pak Wali ke sini.
Mak teh jangan bikin Esi malu terus atuh, Mak.
Kamu dendam ya sama emak?
Waktu kecil kamu yang emak marahin terus.
Sekarang emak yang kamu marahin terus.
Nyaman ya Kang, duduk di sini teh.
Kang Bahar boleh datang, boleh duduk di sini kapan saja.
Warga-warga Bandung juga boleh.
Yang penting dijaga kenyamanan dan terutama dijaga kebersihannya, Kang.
Saya lihat di Bandung deh sekarang banyak itu taman-taman bagus-bagus.
Ya, alhamdulillah banyak yang kita perbaiki.
Ini semua agar warga Bandung dan semua yang datang ke Bandung merasa nyaman.
Tapi sebenarnya tidak hanya taman-taman yang kita bangun.
Pemkot sekarang sedang berupaya membenahi, Kang.
Masalah lalu lintas, masalah kebersihan, masalah pelayanan publik, agar semua menjadi nyaman.
Berat ya tugas wali kota teh.
Ya kalau dibilang berat memang berat, Kang.
Tapi insya Allah kalau warga Bandungnya mendukung, semua hal ini terasa ringan, Kang.
Kita dukung sama-sama.
Memberikan bimbingan dan penyuluhan Sunaria. Itu cuma kaki.
Untuk menolak menjual tanah dan rumah.
Bisa membangun apartemen di sana.
Dia punya kios di toko buku Palasari.
Terus kasih dia pelajaran fisika.
Semakin keras pukulan yang dilayangkan.
Akan semakin sakit akibat yang dirasakan.
Nah, Kang Bahar.
Saya mah belusukannya tuh di sini.
Namanya blusukan digital.
Dengan begini saya bisa memonitor.
Semua permasalahan Kota Bandung.
Saya juga aktif di sosial media.
Sehingga semua keluhan-keluhan warga.
Bisa kami pantau dari sini.
Kalau keluhannya sudah terekam.
Saya perintahkan camat, lurah, RW.
Untuk bergerak di lapangan.
Menyelesaikan masalah itu.
Saya juga suka mengundang warga ke sini.
Untuk menampung aspirasi mereka.
Ngobrol dengan mereka.
Nah, salah satunya yang terakhir.
Ada komplain warga diteror oleh preman.
Untuk menjual tanah dan rumahnya.
Buat pembangunan apartemen.
Diteror sama preman?
Mungkin Kang Bahar tahu.
Saya dalam perjalanan.
Perjalanan pulang dari balai kota. Saya.
Iya, Kang.
batu kota jawa
Halo?
Gus, orang-orang itu nyari kamu.
Saya tutup toko dulu.
Gak usah, pergi sekarang.
Tutup dulu aja.
Tolong kamu aja yang nutup. Ini kuncinya.
Cari buku apa, Kang?
Tadi kita cari Agus ke rumahnya.
Infonya dia di toko.
Terus kita kejar ke tokonya.
Infonya dia pulang.
Berarti kamu harus balik lagi ke rumahnya.
Nggak jadi beli bukunya?
Kang, ditinggalin temennya tuh.
Bisnis kita bukan bikin orang susah.
Kita cari keuntungan dari orang-orang yang berbisnis sama kita.
Dari orang-orang yang kita untungkan.
Kalau kamu tahu siapa yang bikin teror ke warga yang tidak mau jual tanah dan rumahnya.
Gak usah kamu sebut namanya.
Bereskeun ku si laing.
oretnya pertama kali saya bertemu dengan
Sate kambing muda. Ayo.

Bukan kita.
Saya buatin minum dulu.
Nanti saya telepon balik.
Saya ada urusan lain.
Ah, kamu mah suka pengen tahu aja urusan orang lain.
Sini dulu sebentar.
Kalau urusan saya udah beres.
Ya.
saya udah lulus sma
Saya udah lulus SMA.
Rencananya baru mau masuk tahun ini.
Yang pasti di fakultas kedokteran.
Wah.
Kalau nanti kamu udah jadi dokter, terus saya sakit.

Mau jadi dokter anak.
Ya.
Saya sudah telanjur jadi orang dewasa.

Apa?

Kang. Agus, saya tahu ini rumah kamu.
Agus! Keluar! Ini panggilan ketiga. Agus! Keluar!
Maksudnya mundur tuh kamu ke sini.

Kuliah Kinanti benar-benar beres.
Kamu punya rencana apa?
Sebelum Mami meninggal, Mami pesan sama Kinanti buat ngejagain Papi.
Biar papi nggak sendirian, biar papi nggak kesepian.
Tapi kalau Papi ngizinin, Kinanti mau cari kerja di Jakarta, Pi.
Kenapa harus meninggalkan Bandung?
Kamu pernah jatuh cinta kan?
Ya bisa aja.
Jatuh cinta kan gak butuh modal, gak butuh tenaga.
Bisa langsung jatuh begitu aja.
Memangnya nggak kelihatan serius.
Untuk apa pergi ke Jakarta?
Kalau cuma kerja.
Kan bisa di Bandung aja.
Kinanti mau cari.
Masa seumur hidup cuma di Bandung?
Sudah sejak lama dalam pikiran Papi, dari dulu anak-anak Papi pergi semua.
Aku jatuh cinta pada seseorang.
Aku berpikir harus memiliki dia dan gak bisa hidup tanpa dia.
Waktu aku gagal memiliki dia, ternyata aku masih bisa hidup.
Masalahnya aku sudah berhasil memiliki Kinanti.
Tapi nggak lama.
Mungkin yang gak terlalu lama justru bagus.
Gak banyak melewati rasa.

aku bisa hidup
jangan sampai banyak melewati rasa sakit
Cinta mati sama Kinanti.
Kalimat barusan itu harus kamu revisi.
Akan bikin kamu lupa sama Kinanti.
Dan perempuan lain akan menggantikan Kinanti.
Ya, kamu boleh pergi.
Bawa semua kenangan yang indah, kenangan buruk yang membuat kamu sedih.
Tinggalkan semua di sini.
Ya, Agus sudah.

saya kesana sekarang
Ada telepon. Ntar aja yang
Teleponnya, kita kan buru.
Teleponnya nggak diangkat, kita nggak tahu mesti gimana. Oh, gitu ya. Posisi sekarang di.
teleponnya kita kan buru buru
Gondok, Kang. Ya. Bos Jamal sedang dalam perjalanan. Ya.
gandang gandang perjalanan ya
Kang Bahar ya?

Nelpon polisi.
Selah motornya.
Saya mau berhenti jadi copet.
Saya mau berhenti jadi copet.
Saya nggak salah dengar, Bos.
Saya mau berhenti jadi copet.
Bos kan yang memperkenalkan saya ke bidang percopetan.
Mengajak dan melatih saya dengan dedikasi yang tinggi.
Hingga saya bisa menjadi copet yang handal.
Kalau beberapa kali gagal, itu cuma disebabkan karena nasib sial.
Saya serahkan jabatan bos copet ke kamu.
Kalau bos berhenti, yang tersisa dari tim kita tinggal saya sendiri.
Ubed, Dewi sudah nggak ada.
Masa saya jadi bos yang anggotanya diri saya sendiri?
Kenapa bos mau berhenti jadi copet?
Ada yang nyuruh.
Bos mendadak mau berhenti jadi copet kalau nggak ada penyebab.
Mau apa pun, wiraswasta itu ada ruginya.
Kalau nyopet enggak.
Saya ke sini bukan mau diskusi.
Saya mau berhenti jadi copet.
Jadi kamu orang yang sok jagoan itu.
Apa istilah yang cocok untuk orang seperti kamu?
Menghasut warga untuk nggak menjual tanah dan rumahnya.
Saya nggak ngasut.
Kalau bukan menghasut, apa namanya?
Dia cuma ngebela haknya.
apa ya bandang
Berat, kamu punya keluarga. Siap, Komandan. Kalau kamu
Masuk penjara.

ini adalah reporter aggi wad rustal namun

dan harus diberitukan abang ngoc eh
Siapa yang ngasih nafkah keluarga kamu?
Kamu belum punya keluarga?
Bukan berarti nggak masalah kalau kamu masuk penjara, kan?
Kalian punya waktu kurang dari 10 menit.
Buat pergi dari sini.
Sebelum polisi datang.
Dia cuma gertak.
Kamu ketakutan, Jamal.
Kalau anak buah kamu pergi dari sini.
Dan kamu tetap di sini.
Kalau tempo hari saya membiarkan kamu ditangkap polisi.
Hari ini justru saya yang menyerahkan kamu ke polisi.
Kalian pergi sekarang.
Dan semua warga yang menjadi korban teror.
Menjadi saksi di depan polisi.
jangan lupa like subscribe share dan subscribe